Alhamdulillah, ibu udah sadar.
Bu, nggak usah, Bu, tiduran aja.
Ibu harus banyak istirahat.
Dari gaji almarhum suami saya.
Suami saya nggak pernah korupsi, Bu.
Dia itu difitnah.
Alah, mana ada maling yang mau ngaku.
Udah pergi sana.
Bikin hilang selera belanja saya.
Ya.
Dia sita rumah kami, Pak.
Itu rumah hasil kerja keras papa saya.
Bukan hasil korupsi.
Mbak, kami hanya menjalankan tugas.
Sebaiknya Mbak mengemasi barang-barang Mbak.
Dan keluar dari rumah ini.
Karena rumah ini bukan milik Mbak lagi.
Enggak, saya nggak akan keluar dari rumah ini.
Kami hanya menjalankan tugas dari pengadilan.
Karena Pak Yusuf terbukti bersalah.
Jadi rumah ini saya sita.
Gak mungkin, Pak.
Rumah ini dibeli suami saya.
Dari hasil menjual rumah orang tuanya.
Ini warisan, Pak.
Suami saya nggak mungkin mengambil uang.
Yang bukan miliknya dia.
Kalau mau protes ke pengadilan, Bu.
Sebaiknya ibu pergi dari rumah ini.
Enggak, kita nggak akan meninggalkan rumah ini.
Lebih baik kita tuh mati.
Devi harus meninggalkan rumah peninggalan Papa.
Kalau Mbak nggak bisa diajak kerjasama,
Kami terpaksa usir Mbak.
Dari rumah ini dengan ibu.
Semua kontrakan udah penuh.
Ada yang bayarnya per tahun, Bu.
Kita mau bayar pakai apa, Bu?
Ibu, ibu hati-hati dong, Bu, jalannya.
Ibu kenapa ibu bangun, Bu?
Ibu bangun, Bu.
Ibu jangan diam aja, Ibu bangun.
Mau pingsan.
Jangan tolong.
Mestinya ibu istirahat di rumah saja.
Pak, kita udah gak punya rumah, Pak.
Kita udah gak punya uang, semua disita.
Ibumu dan kamu boleh tinggal di rumah saya.
Kebetulan rumah saya kosong.
Kalian tinggal bersama ibumu.
Mau bawa ke rumah sakit. Ya udah.
Ayo, Ibu bawa ke rumah sakit.
Bismillahirrahmanirrahim. Udah, biar saya angkat.
iya pak masalah dia pak
Iya, Pak.
Bu, Pak RW-nya nggak ada.
Pak RW ke mana Bu Rasmi?
Saya mau nanyain sertifikat tanah saya yang dulu sama Pak RW.
Duh, Bu Ida, mendingan ngurus sertifikat tanah itu sama saya.
Gak usah sama Pak RW. Uangnya cuma diambur-amburin doang.
Terus sekarang mana? Mana sertifikatnya?
Pasti gak bakal dibikin sama dia. Pasti dia kabur.
Masa sih, Bu?
Biasanya sih saya ngurusnya nggak masalah sih Bu sama Pak RW.
Ih, itu kan dulu.
Sebelum Pak.
RW itu kecantol sama janda Imah tuh.
Jandanya Pak Yusuf.
Saya yakin banget, Bu, mereka tuh berdua ke hotel.
Ibu nggak tahu aja.
Nggak mungkin Bu Rasmi.
Pak RW kan orangnya taat beribadah.
Lagian, Bu Ima kan gak udah.
Nggak tinggal di komplek ini lagi.
Tadi pagi saya dengar Bu Ima sama anaknya.
Diusir dari rumah mereka.
Rumah mereka kan udah disita sama pengadilan.
Duh, Bu Ida ini.
Masih nggak percaya aja sama saya sih?
Sumpah demi Allah, Bu.
Saya ngeliat mereka tuh berdua ke hotel.
Kalau ibu nggak percaya juga,
Ibu tunggu ya Pak RW di sini.
Saya yakin dia nggak bakal pulang.
Susah banget dibilangin.
Alhamdulillah, ibu udah sadar.
Gak usah, Bu, tiduran aja.
Ibu harus banyak istirahat.
Bu Imah jangan terlalu banyak gerak terlebih dahulu.
Ibu nggak usah cemaskan.
Biar saya yang mengurusnya, Bu.
Terima kasih banyak ya, Pak RW.
Pak RW nawarin kita untuk tinggal di rumahnya.
Jadi kita nggak usah bayar kontrakan lagi, Bu.
Ibu tenang saja ya.
Jadi setelah rumahnya disita.
Kontrak di rumah Pak RW.
Kalau saya lihat sih.
Kayaknya sih Bu Ima itu nggak ngontrak deh.
Saya ngelihat dari mata kepala saya sendiri.
Mereka itu berduaan di hotel.
Apa yang dilakukan di hotel berdua?
Jangan tertipu sama penampilan.
Sekarang saatnya kita mengganti RW kita.
Supaya komplek ini.
Terhindar dari perbuatan maksiat.
Tapi diganti sama siapa, Bu?
Kan di komplek ini semua laki-lakinya sibuk.
Kan ada saya, ada saya.
Gak usah cemas.
Saya nanti mau bikin komplek ini.
Akan maju dari sebelumnya.
Tapi ibu-ibu harus bantu saya.
Bantu gimana, Bu?
Ibu-ibu bilang ya sama warga lain.
Kalau Pak Anwar itu sering datang ke hotel berdua.

Biar omongan saya ini dipercaya sama Bu Ida.
Dan diperkuat sama kesaksian ibu-ibu.
Komplek kita ini kena musibah.
Akibat perbuatan Pak Anwar sama Bu Ima.
Makanya kita usir Pak RW dari komplek kita.
Taruh sini, Bu.
Baru keluar rumah sakit.
Nanti Bu Irma kecapean lagi loh.
Gak apa-apa, Pak RW.
Saya udah merasa enakan kok.
Lagian kalau saya nggak kerja,
Sama saya dapat duitnya dari mana?
nanti bu ima

Kalian dari komplek ini. Pergi.

Pak RW ini pura-pura segala.
Berbuat mesum sama Bu Imah.
Sumpah demi Allah.
Saya juga sering lihat.
Mereka berduaan masuk hotel.
Saya juga pernah ngeliat.
Demi Allah deh.
Kapan ibu-ibu melihat saya pergi sama Bu Ima ke hotel?
Ibu-ibu ini jangan menyebar fitnah.
Alah, Pak RW ini masih pura-pura aja. Kita
Kalau Pak RW nggak pindah juga dari tempat ini, kita akan usir lagi.
Ini?
Nah, nih, Bu Ida, Bu Ida. Bu Ida bisa ngeliat kan apa yang saya omongin kemarin?
Ibu udah lihat sendiri kan?
Mesum tuh, Ibu bisa lihat sendiri sama Bu Imah.
Ya udah sekarang gini aja, Pak RW kita pecat dari komplek kita.
Kalau kalian tidak suka saya menjabat sebagai RW,
Sekarang juga jabatan RW saya serahkan sama Bu Rasmi.
Tolong ya, Bu, jangan usir Bu Rasmi dan anaknya dari rumah saya ini.
Biar mereka tinggal di rumah saya.
Dan sekarang juga saya akan pindah dari rumah saya.